Selamat malam, Anda menyaksikan CNN Indonesia Update bersama saya Fani Maniar.
Selama perhelatan Asian Games 2018 digelar, money changer diserbu oleh wisatawan asing yang datang dengan harga.
Kurs Rp14.200 per dolar Amerika, sejumlah turis merasa menjadi lebih kaya ketika uang mereka ditukar menjadi rupiah.
Itulah ungkapan Epata Kitanori, atlet taekwondo asal Jepang dan teman-temannya setelah keluar dari lapak money changer milik BNI.
Nori menukarkan 20 dolar Amerika miliknya.
Dan mengantongi Rp280.000.
Kitanori ingin membeli es coklat di venue cabor serta makanan khas Indonesia.
Rupiah. Yeah, now I want to drink ice chocolate and some Indonesian food. One time, $200. $200. Dollars, yes. Shopping and trans cost by taxi.
Itulah gambaran mata uang rupiah saat ini.
Kurs tengah BI pada 23 Agustus 2018, rupiah dijual dengan harga Rp14.200 per dolar Amerika.
Kurs tengah ini dipakai oleh tiga bank negara yang berpartisipasi sebagai money changer resmi selama perhelatan Asian Games.
Universal kan USD, cuman CNY China Yuan Chinese sama Japanese Yuan juga banyak.
Jumlah totalnya dalam rupiah. Kalau dalam rupiah itu bisa hampir 200 juta.
Bisa 30 sampai 60 perharinya.
Yang rame sih kemarin opening, itu rame.
Karena mereka kan nukerin cuma satu lembar, tapi yang mereka terima itu bisa 10 lembar atau berapa lembar gitu.
Malah mereka teriak-teriak sambil.
Gitu-gitu aja sih.
Kalau di Mandiri itu terbanyak itu dari seminggu ini ya.
Itu beberapa hari lalu itu ada penukaran sampai 100 juta lebih.
Dari US dollar, emang kebanyakan.
Ada, kita ada dari JPY, terus ada dari pound sterling, dan lain-lain.
Tapi lebih banyak itu sih penukarannya USD.
Mbak, kalau di sini.
Para turis di Asian Games biasanya menukarkan uang mereka secara bertahap dan dalam jumlah yang sedikit.
Money changer ini memprediksi kenaikan transaksi penukaran mata uang rupiah ke dolar Amerika maupun lainnya.
Akan meningkat menjelang upacara penutupan Asian Games 2 September 2018 mendatang.
Demikian CNN Indonesia Update, saya Fani Maniar.
Program CNN Indonesia Prime News masih akan kembali setelah jeda berikut ini.